Korupsi mendapatkan informasi perihal geng pejabat di lingkungan Kementerian Keuangan yang berlimpah harta. KPK pun tengah menelusuri pola-pola pejabat yang saling terhubung dan meraih penambahan harta. Lantas pertanyaan kita semua, Anda mungkin mengapa baru terbuka pasca mencuat?
Terkait dengan pernyataan dari KPK.
Beberapa saat yang lalu terkait dengan.
Geng-geng pejabat yang ada di lingkungan.
Geng-geng mentereng ini, Anda kaget?
Atau sebaliknya biasa saja?
Saya kaget kalau KPK sederhana itu melihatnya ya.
Kalau kita bicara soal yang pertama.
Tentu saja kalau kita bicara soal
Apa yang terjadi.
Ini kan bukan barang baru sebenarnya ya.
Sudah sering sekali.
Pertanyaan seorang itu.
Kalau misalnya dalam kasus Alun.
Misalnya, itu laporannya sudah dilakukan.
Tahun yang lalu.
Nah, kalau tiba-tiba.
Selama ini lalu tiba-tiba.
KPK baru masuk.
Itu kan pertanyaan besar sebenarnya.
Ke mana aja gitu KPK.
Yang kedua saya kira.
Tindakan yang dilakukan KPK.
Memang juga rada kegenitan gitu.
Sebenarnya apa yang mau dilakukan?
Dengan pemeriksaan itu.
Apa yang ditujukan dengan pemeriksaan itu.
Apa yang mau dicapai?
Artinya dia hanya mengklarifikasi soal.
Yang dibutuhkan dari KPK kan.
Kaitan dengan koruptifnya.
Dan selama ini kan memang udah dilaporin.
Sudah sekian lama dilaporin.
Sekarang itu mau ngapain KPK dengan itu?
Termasuk tadi pernyataan-pernyataan.
Yang menurut saya menunjukkan.
Betapa sederhananya KPK.
Melihat yang begituan.
Melihat bahwa tidak ada.
Tidak bisa ditelusuri.
Tapi dia tidak melihat misalnya sampai.
Bukan hanya sekadar terdaftar.
Nilai kewajarannya itu.
Dalam kaitan dengan profil nilainya berapa.
Dan profilnya orang. Nah, saya kira.
Dan kalau itu pun kita.
Tentu pertanyaan kita,
Dalam konteks itu.
Apa yang mau dicari KPK?
Nah, yang ketiga tentu saja.
Yang kita mau bilang adalah.
Karena ini bukan perkara baru.
Saya itu kaget aja ketika KPK.
Seakan-akan gegap gempita.
Berhadapan-hadapan dengan alun.
Padahal kejadian mirip Alun ini kan.
Begitu banyak level gitu.
KPK tentu jangan sampai lupa.
Misalnya rekening gendut.
Yang dulu dipegang oleh KPK juga.
Yang sampai sekarang entah ke mana hasilnya.
Nggak diapa-apain juga.
Kalau dikatakan dibanding dengan Rafael Alun.
Yang dibanding dengan Alun Trisambodo.
Saya kira jauh banget.
Itu jumlahnya jauh lebih wah dan luar biasa.
Tidak ada bahasan apa-apa.
Nah, maksud saya adalah begini.
Yang dilakukan KPK ini.
Sekedar memenuhi tuntutan publik.
Maka tidak afdol.
Kalau kemudian tidak diperiksa juga gitu.
Turut serta gitu.
Karena publik sudah bergerak ya.
Dengan caranya sendiri begitu ya? Bergerak gitu.
Pertanyaan ini pertanyaan yang sudah sekian lama.
Kita bicarakan loh.
Kenapa bisa ada jabatan publik?
Kekayaannya bisa di luar batas kewajaran.
Dan bukan sekedar KPK ya.
Saya kira banyak sekali.
Kalau kita bicarakan pada level.
Kementerian Keuangan secara umum.
Secara khusus maksud saya.
Misalnya bukan hanya di Dirjen Pajak.
Tapi Kementerian Keuangan.
Apalagi termasuk di kementerian lainnya.
Termasuk di lembaga-lembaga lain.
Misalnya di kepolisian.
Dalam kasus rekening gendut.
Nah, maksud
Tagihan kita ke KPK itu lebih dari sekedar gimmick.
Untuk menyatakan bahwa.
Sudah memeriksa, memanggil.
Lalu melakukan sesuatu.
Bukan sekedar itu yang kita bayangkan.
Yang kita bayangkan adalah.
KPK keluar dengan konsepsi pasti.
Misalnya mendorong segera.
Ya segera dong kita kuatkan konsep.
Lalu kemudian menerabas ke belakang.
Untuk melihat apakah ada kasus.
Korupsi di belakang harta yang menggunung itu.
Yang gitu-gitu tuh yang kita harapkan.
Kalau hanya sekedar klarifikasi.
Nyaris tidak memiliki makna apa-apa.
Untuk sebuah proses penegakan hukum anti korupsi.
Anda melihat bahwa KPK terlalu responsif.
Karena publik sudah bergerak dengan cara mereka sendiri.
Tapi sebenarnya rasa lama.
Yang harusnya sebenarnya sudah.
Kemudian ditanggulangi oleh KPK.
Dicari bagaimana solusi dan segala macam.
Sudah bukan sekarang ini.
Mengapa KMK bisa berpikir
Padahal masalahnya sangat krusial.
Dan Anda melihat.
Kalau untuk kasus RAT.
Bahkan ini sejak tahun 2020.
Dan juga permasalahan rekening gendut.
Itu selalu yang dihadapkan.
Salah satunya selama ini.
Mengapa bisa pola pikirnya sampai dengan begitu?
Mas Zainal, kita akan bahas.
Jawabannya usai jeda berikut. Kita akan.
Terlebih dahulu, tetaplah bersama kami.
Ya, usut punya usut.
Di Kementerian Keuangan.
Masih kami bahas malam hari ini.
Bersama Zainal Arifin Mochtar.
Peneliti Pukat UGM.
Mas Zainal masih bergabung ya bersama kami ya.
Masih mendengar ya?
Tadi mungkin sedikit juga.
Dari Alexander Marwata.
Sebenarnya yang mungkin menyebabkan.
KPK kesulitan selama ini adalah.
Terkait dengan konsep.
Aturan sanksi penyerahan LK.
LHKPN oleh pejabat.
Apakah itu make sense?
Ya, kalau saya kira.
Kalau itu memang sudah dari dulu.
Karena yang memberikan kewajiban.
Untuk memberikan LHKPN.
Itu kan ada standar.
Hanya jabatan tertentu.
Padahal dalam struktur itu.
Ada jabatan-jabatan yang mungkin.
Eselonnya tidak penting.
Tidak terlalu tinggi.
Tapi dia memiliki posisi yang penting.
Jadi memang dulu.
Sekian itu udah lama dibicarakan.
Persoalan itu.
Termasuk misalnya ketika.
Pejabat membuat komitmen.
Akhirnya didorong masuk.
Karena PPK itu biasanya.
Bukan eselon tinggi.
Kemudian punya kewenangan.
Menentukan proses tender.
Makanya kenapa kemudian didorong masuk.
Itu pembicaraan yang sudah sekian lama.
Bukan hanya sekedar di level teknis itu.
Tetapi bagaimana misalnya?
Itu dipakai sekarang.
Illicit enrichment itu adalah.
Ini sederhananya ya.
Terhadap harta yang dimiliki.
Tapi di luar batas kewajaran.
Dengan profil orang.
Pejabat publik tersebut.
Tentu dikaitkan dengan.
Apakah dia memperolehnya.
Melalui jalur yang halal.
Atau jalur yang haram.
Lalu kemudian kalau terbukti jalur haram.
Maka kemudian hartanya bisa di.
Termasuk dengan proses.
Pembuktian terbalik bahwa dia harus membuktikan bahwa.
Itu diperoleh secara.
Nah, poin saya adalah itu baru satu. Yang kedua.
Bukan sekedar itunya.
Tapi yang kedua adalah.
Laporan-laporan yang selama ini sebenarnya sudah cukup.
Jamak dan banyak.
Transaksi yang mencurigakan.
Yang sangat besar yang dikaitkan dengan.
Jabatan-jabatan publik tertentu.
Saya kasih misalnya adalah.
Yang kemudian itu sudah 10 tahun yang lalu.
Atau kemudian laporan PPATK.
Yang kemarin mengatakan.
Ada triliunan uang yang mengalir.
Dalam sebuah proses tertentu terhadap beberapa.
Anggota partai politik.
Anggota DPR partai politik.
Atau misalnya termasuk soal.
Rekening gendut yang dari dulu selalu dibicarakan.
Tapi kemudian tidak pernah.
Proses yang berarti.
Nah, maksud saya adalah tentu memang.
Hukuman, konstruksi perundang-undangan.
Yang terbatas di kita ya.
Tapi pada saat yang sama KPK.
Mengerjakan beberapa hal di wilayah itu.
Yang barangkali masuk dalam konstruksi.
Ada banyak sekali panggilan yang bisa.
Dilakukan oleh KPK sedekat dekat ini gitu.
Terhadap proses yang kurang lebih sama.
Eko Darmanto Bea Cukai.
Karena kemudian juga sudah disebutkan.
Dengan harta profiling.
Wajar berdasarkan profil.
Gajinya. Atau misalnya.
Berbagai data lainnya.
Atau kemudian dikaitkan.
Dengan jabatan-jabatan publik.
Tertentu yang itu.
Berseliweran sangat luar biasa.
Nah, maksud saya.
KPK kalau hanya sekedar manggil karena viral, menurut saya.
Yang menjadi ya.
Kalau nggak viral.
Nggak akan ada penata laksanaan.
Padahal saya kira kalau memang.
Mau dilakukan proses verifikasi LHKPN.
Banyak sekali tuh.
Ya, di dalam proses.
Profil LHKPN kita yang harus.
Dipantengin oleh KPK selama ini.
Termasuk bukan hanya sekedar di Kementerian Keuangan dan Dirjen Pajak.
Bukan sekedar di Kementerian Keuangan dan Bea Cukai.
Tapi juga kemudian di.
Sampai menuju ke arah.
Artinya ini juga yang menjadi jawaban.
Bagaimana KPK menganalisis.
Laporan-laporan LHKPN yang selama ini masuk.
Tapi apakah ini juga yang menjadi permasalahan?
Dugaan tumbuh suburnya atau eksistensi.
Dari geng-geng mentereng yang disebutkan oleh KPK.
Beberapa saat lalu.
Di lingkungan Kementerian Keuangan.
Dan mengapa begitu sulitnya mereka?
Untuk melakukan penelusuran.
Analisis terkait dengan.
Pola-pola bagaimana pejabat-pejabat ini saling terhubung.
Meningkatkan atau mendapatkan harta kekayaan mereka.
Saya kira satu sisi.
Kita harus bedakan memang ya.
Leveling levelingnya itu kita bedakan.
Satu, kita bicara soal.
Kewajaran dan kepantasan.
Kita bicara soal berapa profiling.
Dengan gajinya, pendapatannya dibanding kemudian.
Kekayaan yang dia miliki, bahkan kemudian.
Apa yang dia lakukan di hadapan publik.
Itu bicara pasti soal kepantasan dan kewajaran.
Dan yang kedua, kita bicara soal.
Soal gaya hidup mewah.
Ketika sedang berhadapan dengan.
Ya, kondisi yang.
Sangat berkekurangan gitu ya.
Dan itu saya kira itu yang di.
Dilakukan oleh Ibu Sri Mulyani dengan tiba-tiba membubarkan.
Yang memamerkan, melarang memamerkan karena itu.
Nah, tentu tidak cukup ya, karena kalau melarang memamerkan artinya tetap saja sebenarnya.
Dimiliki, cuma dilarang pamerin kan.
Sebenarnya begitu aja.
Nah, yang ketiga tidak kalahnya tentu saja adalah bukan sekedar kepantasan, kewajaran, dan prinsip etisnya.
Tetapi kita harus bicara soal prinsip hukumnya.
Apakah harta kekayaan itu diperoleh dengan cara sah atau tidak.
Diperoleh dengan cara benar atau tidak benar.
Diperoleh dengan cara sah atau tidak sah.
Nah, di titik ini.
Tiga-tiganya perlu dikerjakan gitu loh.
Tiga-tiganya perlu dianalisis.
KPK tidak mungkin hanya berhenti.
Di tingkat bicara soal.
Apa yang selama ini dilakukan oleh KPK.
Bicara soal melakukan pujian terhadap.
Bukan di situ sebenarnya harusnya kalau kita bicara soal pemberantasan korupsi.
Kita bukan puas karena sudah dilaporkan.
Tetapi kepuasannya adalah ketika hasil laporan itu dijadikan.
Pintu masuk untuk melihat tiga hal yang saya sebutkan.
Lalu kemudian prinsip etisnya.
Dan yang ketiga tentu saja adalah soal perolehan secara benar atau tidak benar.
Nah, makanya saya kira yang di sini KPK dan kita semua.
Tentu saja bukan hanya berhenti di tingkat mendorong LHKPN terus dilaporkan.
Mendorong kepegawaian harus.
pejabat publik untuk melaporkan semua laporan harta kekayaannya.
Tapi yang harus dilakukan tentu saja adalah mendorong mereka melaporkan.
Melaporkan secara benar dan juga menjelaskan bahwa memang yang dia peroleh itu secara benar.
Bukan tidak benar.
Karenanya struktur peraturan perundang undangan itu bisa menyasar ke arah illicit enrichment.
Dan saya kira itu kan yang sekarang sedang dibicarakan.
yang sedang dibicarakan ya
Undang-undang yang berkaitan dengan perampasan aset atau aset recovery kan.
Itu kan sedang banyak dibicarakan belakangan.
Saya kira di situ keseriusan negara ini akan terbukti kalau ke arah sana.
Nah, ini yang saya khawatir sebenarnya.
Karena undang-undang yang berkaitan dengan perampasan aset atau aset recovery ini kan.
Sudah didengungkan dari tahun 2010.
Saya ingat karena sempat menjadi anggota tim.
Bersama teman-teman masyarakat sipil untuk bikin versi masyarakatnya.
Dan itu dari tahun 2010.
Tapi ternyata kan sampai sekarang tidak ada juga.
Nah, Mas Zainal.
Saya kira berhadapan dengan ini.
Itu kita tidak bicara soal sekedar soal mampu atau tidak.
Kita mengerjakan LHKPN secara baik dan benar.
Tapi mau atau tidak sebenarnya kita mengerjakan LHKPN secara baik dan benar.
Walaupun banyak yang bilang sebenarnya ini sudah terlambat.
Tapi apakah ada indikasi pidana?
Yang kemudian bisa didalami oleh KPK dari LHKPN untuk kemudian memproses pejabat negara.
Yang dianggap memiliki harta kekayaan tidak wajar, Mas Zainal.
Karena peraturan perundang-undangan kan selama ini mungkin mengatur terkait dengan ancamannya.
Kan sebatas sanksi administrasi tuh.
saya kira itulah yang dibutuhkan dan yang diperlukan untuk memperlukan peraturan perundang undang ini
yang dibutuhkan dari.

dari kpk gitu ya
Untuk kemudian tidak berhenti ketika orang sudah melaporkan.
Tidak berhenti di level melaporkan kepatuhan.
Terhadap proses LHKPS.
Tapi juga harus melihat kepantasan dan kewajaran di dalamnya.
Karena nyaris tidak pernah ada sebenarnya.
Tidak banyak yang dilakukan.
Proses verifikasi terhadap kepantasan dan kewajaran terhadap itu.

Kenapa saya bilang di awal tadi tiba-tiba Alun dipanggil?
Hanya karena kemudian sudah viral di publik, masyarakat.
Padahal sebenarnya kalau mau diteliti secara baik.
LHKPN itu kepantasan dan kewajarannya sangat banyak yang bisa diperdebatkan gitu.
Kita akan lihat bagaimana terkait dengan pengusutan geng mentereng yang ada di lingkungan kementerian.
Tidak hanya di Kementerian Keuangan tadi kalau misalnya Mas Zainal bilang.
Sebenarnya ini juga bukan barang baru.
Tapi rasa lama yang selama ini mungkin.
Agak dianggap sederhana.
Namun karena ada satu masalah ini belakangan.
Kemudian semuanya merespons dengan terlalu cepat.
Terima kasih Mas Zainal Arifin.
Muhtar, peneliti Pukat UGM.
Sudah bergabung bersama kami malam hari ini.
Sehat selalu, selamat malam.